Untuk memperingati hari ulang tahun ke-77 Republik Indonesia, CT Arsa Foundation melakukan bakti sosial ke masyarakat pelosok di Pulau Sangiang, Banten.
Kegiatan ini berkolaborasi dengan Pangkalan TNI Angkatan Laut Banten.
Dalam rangka memperingati hari ulang tahun ke-77 Republik Indonesia, CT Arsa Foundation berkolaborasi dengan TNI Angkatan Laut Banten untuk melakukan kegiatan bakti sosial di Pulau Sangiang, Banten.
Kegiatan ini dihadiri pula oleh penjabat Gubernur Banten, Wali Kota Cilegon, dan jajaran DPRD Banten.
Pulau Sangiang termasuk wilayah pelosok di Provinsi Banten.
Untuk menuju ke sana harus menempuh jarak 15 km dari Pelabuhan Merak.
Perjalanan berbagi kebaikan ini dimulai dari Makolanal Banten menggunakan KRI Siwar.
Setelah itu dilanjutkan dengan satu kapal kecil yang hanya bisa menampung kurang lebih 10 orang saja.
Dalam perjalanan menuju Pulau Sangiang.
Menggunakan KRI Siwar, pembagian sembako dan pemberian bendera merah putih juga turut dilakukan ketika berada di atas kapal kepada para nelayan di wilayah Banten.
Setelah itu dilanjutkan dengan pembagian sembako di Pulau Sangiang kepada 50 keluarga yang ada di sana.
Jadi CT Arsa Foundation kali ini berkolaborasi dengan Lanal Banten dan Bank Mega.
Tujuannya memperingati 17 Agustus, Hari Kemerdekaan Indonesia. Jadi.
Di saat Hari Kemerdekaan Indonesia ini, CT Arsa Foundation bergerak melakukan bakti sosial di Pulau Sangiang, Banten.
Pembagian sembako ini kita bagi menjadi dua wilayah.
Satu di tengah laut, jadi nelayan-nelayan yang ada di tengah laut itu kita bagi sembakonya.
Dan yang kedua adalah di pulaunya, di Pulau Sangiang ini.
Selain kegiatan pemberian sembako, dilakukan juga kegiatan pengibaran bendera merah putih.
Di bawah laut.
Diawali dengan prosesi penyerahan bendera merah putih di atas KRI Siwar oleh pejabat Gubernur Banten Al-Muktabar.
Kepada petugas pengibaran yang dilakukan oleh Persatuan Olahraga Selam Seluruh Indonesia Provinsi Banten.
Pengibaran bendera dengan ukuran 10 x 6 meter ini dilakukan ketika menempuh kedalaman 8 hingga 11 meter di perairan menuju Pulau Sangiang.
Kemudian untuk pengibaran bendera sendiri nanti akan dilaksanakan oleh generasi muda kita.
Ini ada putra putri.
Kita yang usia 12 tahun.
Kebetulan juga mereka anggota dari POSI Provinsi Banten.
Nanti mereka yang mengibarkan setelah tadi diterima bendera tersebut dari Pak Gubernur.
Paket sembako kita udah banyak dapat bantuan dari provinsi, dari Pak Gubernur.
Kemudian dari CT Arsa kita dapat juga.
Kemudian dari beberapa stakeholder seperti Pak Wali Kota, teman-teman kita yang Forkopimda.
Kemudian industri sekitar Cilegon.
Banyak sekali Mbak, akan kita distribusikan di sekitar wilayah pesisir, terutama yang kita sasar adalah nelayan.
Nantinya, kedatangan CT Arsa Foundation dan TNI Angkatan Laut Banten ke Pulau Sangiang tidak akan menjadi yang terakhir.
Akan dilakukan program lanjutan seperti pelayanan kesehatan dan pendidikan untuk anak-anak di Pulau Sangiang.
CT Arsa terus berupaya melakukan bantuan hingga ke pelosok untuk memutus mata rantai kemiskinan di Indonesia.
CT Arsa terafiliasi dengan CNN Indonesia dan berada di bawah naungan CT Corp.
Reza Siregar, Kurnia Yuniarwan, Banten.